Kayak nggak tenang.
Gak, aku gak kenapa-napa kok.
Kayaknya gue gak usah temuin.
Kayaknya dia juga nggak mungkin berani muncul.
Aku makeup sebentar.
Dikit lagi selesai.
Yaudah kalau gitu aku tunggu di mobil.
Sekalian panasin mobilnya.
Bentar, kamu tuh mau ngajak aku ke mana sih sebenarnya?
Kamu tenang aja.
Pokoknya aku mau ngajak ke suatu tempat.
Apa sih? Mau ke mana?
Pasti sekarang udah bahagia ya.
Udah bisa menghirup udara bebas.
Gue nunggu lo di depan rumah Nino nih.
Lo ada di situ kan?
Keluarlah, Sa.
Apa jangan-jangan yang nelfon tadi itu Ricky?
Ini nomor teleponnya Ricky.
Sial, dia bener-bener gangguin gue.
Saya harap Anda jangan salah paham dulu.
Ini tidak seperti yang Anda pikirkan.
Saya benar-benar minta maaf kalau memang saya harus terlibat dalam masalah ini.
Masih sama seperti kemarin.
Saya ini adalah saksi.
Dan saya ingin mencari tahu.
Rasa penasaran saya.
Terhadap kecelakaan yang terjadi oleh ibu.
Ini tidak ada sangkut pautnya dengan.
Saya sebagai pengacaranya Ibu Elsa atau Pak Nino.
Ini di luar dari itu.
Tapi kan saya udah pernah bilang jangan ikut campur.
Urusan kami juga sudah selesai di sini.
Karena urusan udah selesai ya Pak Amar ya.
Saya minta tolong jangan pernah untuk datang lagi ke sini ya.
Dan mengganggu saya.
Karena urusan ini urusan saya.
Bukan urusan Pak Amar.
Bu Andin.
Pak, maaf jika saya harus berbicara seperti ini.
Tapi ini sudah kedua kalinya Ibu Andin meminta kita untuk mundur, Pak.
Seperti bukan cara kerja kita, Pak. Karena Ibu Andin benar. Ini memang bukan urusan kita.
Lebih baik kita cari tahu tentang.
Punya montir sendiri, Pak.
Ya buat apa?
Kan sudah ada montirnya Ibu Andin.
Yang akan melakukan itu semua.
Kenapa kita harus bekerja dua kali?
Ini semua karena rasa penasaran saya.
Sebagai saksi di TKP.
Melihat kejadian ini.
Itu sangat berbeda.
Dengan yang diberitakan.
Jadi kita harus smooth.
Kita tidak bisa melawan Ibu Andin.
Maaf, Pak, Bu.
Mobil ini tidak boleh disentuh.
Karena masih digunakan sebagai barang bukti.
Dan sebagai alat identifikasi.
Kalau cuma mau melihat, silakan.
Saya belum tahu kalau misalnya prosedurnya seperti itu.
Saya datang ke sini, saya bawa orang kepercayaan saya.
Yang lebih tahu tentang masalah mobil.
Supaya dia bisa tahu penyebabnya seperti apa.
Mas Fajar mungkin bisa.
Lihat di bawah atau di mana.
Pasti ada sesuatu yang ditemukan sama Fajar ini.
Dan itu pasti berhubungan dengan penyebab kecelakaan itu.
Udah siap, Mam?
Nggak usah ganti baju lagi.
Kayak nggak tenang.
Gak aku.
tidak aku tidak akan apa apa kok
Kayaknya gue gak usah temuin.
Kayaknya dia juga nggak mungkin berani muncul.
Akhirnya kita keluar rumah juga ya, Noh. Sekali-sekali lah.
No, no.
Tolong deh.
Nanti kalau bisa kamu jangan ngebut-ngebut ya, Mama.
Masih trauma loh.
Ingat kecelakaan papa sama Keisha.
Tolong ya, jangan buru-buru bawa mobilnya.
Insya Allah mah.
Kita nggak akan kenapa-napa, aku juga akan pelan-pelan.
Bismillah aja deh ya.
Kamu kok tegang?
Enggak kenapa-napa.
Bukannya temuin gue, malah jalan sama Nino.
Lupa sama janji lo, Sa.
Apa harus gue kasih tahu ke Nino perjanjian kita?
Kamu kenapa, Sa?
Kayak orang gelisah gitu.
Enggak kok, aku mungkin belum terbiasa aja keluar rumah. Ya.
Kamu kan juga butuh adaptasi setelah kamu keluar.
Gue yakin, Sa.
Lo gak bakal bisa tenang.
Karena gue gak bakalan mundur, Sa.
Untuk bisa mendapatkanmu.
Gue udah kehilangan Keisha.
Meskipun dia bukan anak gue.
Lo kan taunya Keisha itu anak gue, Sa.
Dan itu bakal gue jadiin buat neken lo, Sa. Ya Allah.